Ribuan warga Minggu pagi memenuhi ruas Jalan Ahmad Yani, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Warga yang sejak 4 bulan terakhir tidak dapat melakukan aktivitas di lokasi Car Free Day Minggu pagi kembali beraktivitas di lokasi tersebut.
Memasuki kawasan hari bebas kendaraan, warga pun diminta untuk mengenakan masker, mencuci tangan, atau menggunakan pembersih tangan yang disiapkan petugas.
Namun demikian, beberapa di antaranya masih belum memakai masker sehingga petugas mengingatkan warga agar kembali mengenakan masker.
Polisi anggota semua sih pada negor sih yang nggak pakai masker di sini.
Jadi ya bagus juga sih untuk standar keamanannya, untuk safety-nya gitu. Namanya Mas siapa?
Harus pakai masker kan, cuci tangan, jaga jarak.
Terus kenapa sekarang nggak pakai masker?
Lupa saya bawa masker.
Pemerintah Kota Bekasi sebenarnya membatasi warga yang memasuki.
Kawasan Car Free Day sebanyak 3.000 warga dan tidak memperbolehkan anak-anak dan lansia memasuki kawasan hari bebas kendaraan.
Namun, pemerintah tak mampu membendung warga yang masuk ke kawasan Car Free Day melalui 15 titik masuk, sehingga jumlah warga melampaui batas yang ditentukan.
Dan saya bisa melihat satu persatu, ya, bahkan Pak Kapolres, Pak Wakapolres, Pak Dandim, 0,0000 ya, warga yang tidak menggunakan masker.
Ada yang dibawa tapi.
Artinya sangat kecil sekali ya, warga Kota Bekasi itu ya yang tidak tahu dan tidak paham.
Dalam Car Free Day kali ini, pemerintah Kota Bekasi menerapkan protokol kesehatan COVID-19 dan melarang pedagang berjualan.
Sementara itu, pemerintah Kota Bekasi bersama gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Bekasi akan melakukan evaluasi terkait pemberlakuan hari bebas kendaraan yang digelar Minggu pagi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.